Sebanyak 239 jenazah dari total 245 jenazah yang diterima oleh DVI Polda Banten telah berhasil teridentifikasi.
Sementara 6 jenazah lainnya masih dalam proses identifikasi sambil menunggu kelengkapan antemortem dan postmortem.
Polda Banten kembali merilis jumlah jenazah korban bencana tsunami yang terjadi di pesisir pantai barat Provinsi Banten 22 Desember 2018 lalu. Metro.
Hingga Jumat malam, tim Disaster Victim Investigation atau DVI Polda Banten telah berhasil mengidentifikasi 239 korban di RSUD Berkah, Pandeglang, Banten.
Seluruh korban yang teridentifikasi telah dijemput oleh pihak keluarga.
Data korban meninggal dunia berjumlah 245 orang.
Data yang sudah teridentifikasi sebanyak 239 orang.
Dan yang sudah diambil oleh pihak keluarga adalah 239 orang yang belum nihil.
Pun korban yang belum teridentifikasi, namun pihak DVI Polri telah menemukan ciri-ciri yang tersisa jumlah 6 orang.
Pria dewasa berjumlah 2 orang.
Wanita dewasa berjumlah 3 orang.
Dan seorang anak perempuan.